Yang selama ini tidak menjaganya dengan baik.
Andin adalah perempuan yang sangat baik.
Sembuhkan dia ya Allah.
Kembalikan dia dengan kesehatan yang utuh.
Kepada Aldebaran suaminya.
Juga kami sebagai keluarganya ya Allah.
Kabulkanlah ya Allah.
Andin memang bukan anak kandungku.
Tapi dia selalu ada buat aku.
Rasa cinta dan baktinya yang sangat besar.
Buat kami orang tuanya.
Jadi aku mohon kepadamu ya Allah.
Tolong sembuhkan dia, ya Allah.
Sembuhkan Mama ya Allah.
Biar bisa main sama aku lagi.
Aku mohon padamu ya Allah.
Biar Andin bisa kembali kumpul dengan keluarganya. Amin ya rabbal alamin. Sembuhkanlah Andin ya Allah. Berikan.
Kesempatan. Kesempatan untuk bahagia ya Allah.
Nino gak pernah terlihat sekhusyuk ini doanya.
Dia pasti memohon kesembuhan untuk Mbak Andin.
Betapa pedulinya Nino.
Sampai-sampai dia nyebut nama Mbak Andin dalam doanya.
Justru di saat kondisi rumah tangga kami tidak baik baik aja.
Mendingan mama sama Kiki pulang aja ya.
Kasian Rena di rumah.
Biar Andin aku yang jaga di sini.
Nanti kalau ada perkembangannya aku kabarin ya.
Perkembangan Andin ya.
Mama pulang dulu ya.
Saya dan Kiki pulang duluan.
Kasian Rena sendirian di rumah.
Kita di sini dulu ya, Pak.
masuklah dulu ya
Ya. Biasa.
Ya, Bu Rosa.
Kok belum datang juga?
Padahal aku kan udah ngasih tahu dia tadi.
Anak cantik kok belum bobo?
Rena mau ketemu mama?
Rena bisa ketemu mama kalau mama udah sembuh.
Saya keluar dulu ya, Bu, ya.
Thanks ya, Mirna.
Sekarang Rena bobo ya. Oma.
Kalau mama udah sembuh.
Mama copot sepatu dulu.
Cucu oma pinter nurut ya mama.
Bertahan ya, Andin.
Satu itu aja permohonan saya ke kamu.
Tolong kamu harus bertahan.
Jangan siksa saya dengan rasa bersalah seperti ini.
Kamu gak cinta sama Andin.
Tapi malam ini.
Kenapa kamu menyembunyikan perasaan kamu?
Mengapa kamu menolak?
Mengakui perasaan kamu.
Terhadap istri kamu sendiri.
Dia istri kamu.
Bukan orang lain.
Al.
ayo kita berpengalaman
kenapa api dan permainan
Aku
apa kami juga